Indonesia Plus Minus edisi kali ini ditayangkan pertama kali pada 21 Mei pukul 9 lebih 2 menit.
Di tanggal yang sama, di jam yang sama, 25 tahun yang lalu, Presiden Republik Indonesia Soeharto menyatakan berhenti dari jabatannya.
ketika dikumpulkan oleh jokowi jokowi menangkap jokowi
Untuk dapat menjalankan tugas pemerintahan negara dan pembangunan dengan baik.
Oleh karena itu, dengan memperhatikan ketentuan pasal 8 Undang-Undang Dasar
Dan setelah dengan sungguh-sungguh memperhatikan pandangan pimpinan Dewan Perwakilan Rakyat.
Dan pimpinan fraksi-fraksi yang ada di dalamnya.
Saya memutuskan untuk menyatakan berhenti dari jabatan saya sebagai Presiden Republik Indonesia.
Terhitung sejak saya bacakan pernyataan ini, pada hari ini, Kamis 21 Mei.
Pernyataan saya berhenti dari jabatan sebagai Presiden Republik Indonesia.
Saya sampaikan di hadapan saudara-saudara, pimpinan Dewan Perwakilan Rakyat Republik Indonesia.
Yang juga adalah pimpinan Majelis Permusyawaratan Rakyat pagi ini pada kesempatan silaturahmi.
Sesuai dengan pasal 8 Undang-Undang Dasar.
Maka Wakil Presiden Republik Indonesia.
Profesor Dr. Insinyur B.J. Habibie.
Yang akan melanjutkan sisa waktu jabatan Presiden mandataris MPR.
Berhentinya Soeharto dari jabatannya sebagai Presiden Indonesia.
Diawali dengan gagalnya rencana pembentukan Komite Reformasi Indonesia.
Dan perubahan Kabinet Pembangunan ke-7.
Beberapa calon menteri yang diminta Soeharto menjadi bagian dari kabinet menyatakan penolakannya.
Bagi jurnalis peliput gerakan reformasi,
Mundurnya penguasa Indonesia selama 32 tahun itu sungguh di luar dugaan.
Apalagi Soeharto memilih untuk tidak menggunakan kekuasaannya.
Demi mempertahankan posisi sebagai orang nomor satu di Indonesia.
Gue lega karena revolusi ini.
Tidak berdarah-darah dalam pengertian.
Bos tidak menggunakan kekuatan.
Jadi gue juga merasa bahwa ada sifat dari Soeharto juga yang lengser dengan sukarela.
Dia mundur walaupun dengan terpaksa.
Tapi dia, ah, gue harus sukarela, gue harus mundur.
Gue tidak akan menggunakan kekuatan militer untuk mempertahankan kekuasaan gue.
Satu kata yang bisa saya katakan adalah bahwa plong.
Ini menjelaskan semuanya ini.
Ada yang rilis gitu, ada yang aduh, finally.
Ada sesuatu yang lepas.
Jadi sepertinya kalau ambegannya kita napas itu udah mulai ah akhirnya gitu, finally gitu.
Kenapa saya punya perasaan itu?
Karena selama profesi saya sebagai wartawan itu.
Saya mengalami banyak hal zaman Pak Harto itu betapa sulitnya.
Betapa sulitnya, betapa terkekangnya, betapa.
Jadi pers itu cuma sekedar formalitas aja, propagandis buat pemerintah.
Justru kami dari internal terlalu hati-hati.
Hati-hati malah foto.
Karena kita nggak nyangka Soeharto mundur, mengundurkan diri.
Jadi kita bayangin seperti Tiananmen, pukul balik mahasiswa.
Masa diusir di DPR berdarah-darah.
Nah, saat Soeharto mundur,
Bertahan beberapa hari di DPR.
Terus suatu malam akan dikeluarkan mahasiswa itu.
Adalah salah satu dari puluhan jurnalis yang ada di Komplek Parlemen Senayan, Jakarta.
pada dua puluh satu mei seribu sembilan ratus enam puluh
Ketika itu, kantor DPR MPR Republik Indonesia ini.
Sedang dikuasai oleh demonstran mahasiswa dan rakyat.
Nggak pernah berpikir. Begitu mereka masuk semua dan tidak mau pindah.
Disebut menduduki.
Karena kan mereka awalnya hanya negosiasi menurutku ya.
Negosiasi untuk tuntutan mereka.
Tiba-tiba kan semuanya masuk.
Berapa orang itu, Mas Saptono, kalau mengingat-ingat ketika itu?
Banyak sekali itu.
Semua sisi DPR itu komplek Parlemen Senayan penuh ya?
Kita lihat dari foto-foto sampai di atap-atap.
Itu naik ke atap itu juga perlu perjuangan. Karena
Karena ininya kecil ya.
Tangganya kecil dan agak menggantung gitu.
Ini orang yang sudah naik ke atap ini ketika reformasi ini kawan-kawan.
Jadi bukan aku aja.
Teman-teman wartawan yang melihat itu pasti ingin naik ke atas.
Karena angle di atas adalah angle terbaik ya saat itu.
Dan itu adalah bagian dari sejarah.
Tapi bisa ceritain soal foto ini nggak?
Di atas angle terbaik, tapi yang dipajang di ruang tamunya Mas Saptono ini fotonya ini nih.
Ini penantiannya 3 hari.
Jadi ketika mahasiswa sudah masuk,
Itu 19 kalau nggak salah ya. Heeh.
Terus terjadi negosiasi pendudukan.
Akhirnya tempat itu diduduki oleh mahasiswa.
Nah, mereka menuntut ke pemerintah untuk ke DPR untuk Soeharto lengser.
Nah, prosesnya itu 3 hari kami menunggu.
Kemudian salah satu titik adalah ini.
Ini di mana sih ini, Kang?
Ini di gedung Nusantara berapa ya?
Ya, Nusantara yang pas pokoknya kita masuk itu.
Oh, oke, Nusantara 3.
Antara tiga, nah, sekitar situ. Iya.
Jadi sebelah situ.
Jadi ketika itu ada beberapa TV memang.
Nah, aku ambil sebelah sini.
Ini semua kebetulan kan, tapi by design gitu.
Kita sudah mendesain kalau nanti Soeharto turun, reaksi mahasiswa kayak apa.
Di luar kayak apa?
Ini kan semuanya begitu.
Mereka begitu, ini Pak Harto menyatakan berhenti ya.
Ya, ketika itu Pak Harto menyatakan berhenti dan ada TV.
Nah, mereka nonton nonton itu.
Begitu saya berhenti ya.
Langsung meluapkan kegembiraannya.
Dan kebetulan di situ ada tangan yang ada jamnya gitu loh.
Ini adalah jam ini ya.
Jam 9 lebih berapa ini, Kang? 2.45.
Nah, sorry, ini pertanyaan nakal.
Pernah nggak bertemu mereka-mereka ini sekarang?
Saya nggak pernah dan nggak tahu.
Nggak tahu siapa mereka ya.
Iya.
Bagi jurnalis, gerakan reformasi memang bukan sesuatu yang instan terjadi.
Beberapa tahun sebelumnya, berbagai peristiwa meletus di banyak kota.
Dan seolah menjadi bahan bakar terjadinya perubahan besar di Indonesia.
Kira-kira sepanjang apa tarikan awal dari reformasi ini?
Jadi kalau kita tarik mundur nih, otomatis dari 12 kita masuk ke dalam pra-reformasi.
Prareformasi ini adalah zaman akhir dari pemerintahan Orde Baru.
Jadi pelantikan presiden.
Pelantikan presiden itu berlangsung pada 11 Maret kebetulan.
Nah, mundur ke belakang, kita akan melihat bahwa sudah mulai ada penolakan-penolakan.
Mundur ke belakang lagi, kalau kita tarik, itu ada pernyataan lengser ke Prabowo.
Bulan tujuhnya ya, bahwa nanti gua akan lengser ke Prabowo.
Ya kan? Tapi Ketua Umum Golkar pada waktu itu bilang.
Bapak masih diinginkan kok dan sebagainya.
Jadi ada pemilu terakhir buat dia.
Lu mundurin lagi, ada peristiwa 27 Juli.
Lo mundurin lagi gitu.
Sampai dengan titik yang kita ambil dari kebetulan sekarang juga di pamerin.
Itu adalah titik di mana bredel itu berlangsung.
Jadi pemberedelan terhadap tiga media ya.
Selalu ada titik yang membutuhkan sebuah pemikiran ulang gitu.
Di Medan itu ada sebuah daerah namanya Titipapan.
Itu kayak kecamatan kecil.
Di sana mahasiswa demo di medannya dan itu merembet sampai ke titik papan.
Dan saya ada di sana menyaksikan bahwa bagaimana komunitas orang-orang Cina di sana.
Baik mereka yang punya toko, baik mereka yang punya usaha apa pun di sana.
Itu diserang oleh pada akhirnya masyarakat ya.
Setelah didemo diawali oleh mahasiswa, diserang masyarakat.
Dan saya ada di sana dan saya punya gambar-gambar banyak dari sana.
Kenapa tiba-tiba masyarakat, menurut Mas Andi nih yang Mas Andi tahu, ketika itu menyerang minoritas?
Kalau menurut saya pribadi kan memang sebetulnya masyarakat Indonesia ini sudah merasa kecewa dan tidak puas dengan adanya Pak Harto.
Dan Pak Harto ini sebagai tokoh sentral itu kan dikelilingi oleh kelompok kecil.
Yang kebetulan dari Cina.
Dan kehidupan masyarakat Cina sendiri itu kalau kita lihat di Indonesia itu jauh lebih baik dibandingkan masyarakat lokal.
Dan itu saya rasa ada rasa kecemburuan, rasa iri, rasa tidak puas terhadap masyarakat.
Sehingga mereka ketidakpuasan itu kemudian meletus terhadap sasaran di lapangan.
Jadi waktu perebutan di.

Kira-kira jam pagi.

Nah, saya agak telat, saya jam
Tapi masih ada sisa-sisa kerusuhan di situ.
Katanya masih lebih meluaskan kerusuhannya, tidak hanya tersentral di PDI itu ya?
Dari Pasar Senen itu, sorry ya, Pasar Senen sampai ke ujung Salemba.
Itu kan beberapa gedung dibakar, lalu kemudian ada beberapa mobil juga dibakar di situ.
Itu sampai sore.
Penjarahan juga ada di situ.
Waktu itu kan di persis pertigaan di Cikini itu kan ada Bioskop Megaria tuh.
Nah, di situ massa udah berkumpul.
Kayaknya masa itu dari masyarakat, saya nggak tahu itu apa masyarakat sekitar situ.
Pokoknya sudah banyak ngumpul di situ.
Bahkan kita aja dilemparin batu dan berlindung di bawah mobil polisi ya.
Akhirnya mereka tuh bergerak ke Salemba gitu.
Siangnya bergerak ke Salemba, nah di situ mulai ada bakar-bakaran gitu ya.
Dari mulai sekitar Senen masuk lagi terus sampai ke Salemba ujung.
Oke, Mas, ketika 96 berlanjut terus di 98, mendekati 98 ini.
Mas Edi tiba-tiba ada di Jogja.
Ya, aku dikontak almarhum Pak Haryadi waktu itu, dia kepala biro di Jogja.
Dia minta bantuan karena memang Jogja lagi bergejolak.
Satu, demo udah mulai ada.
Kemudian juga yang bentrokan Moses Gatot Kaca kan jadi korban gitu kan. Nah, saya.
Saya ditarik ke sana dan waktu itu memang liputannya bareng dengan apa ya, Waisak waktu itu.
Nah, tapi aku stay di situ ada seminggu gitu.
Khususnya di kantong-kantong kampus ya.
Tapi di Solo kejadian tanggal sekitar apa ya, 14 ya, 15 ya.
14 kalau nggak salah ya.
Itu saya ada di Jogja.
Saya baru dengar sore.
Dan begitu mau berangkat, saya sampai Kartasura pukul 6, udah gelap semua.
Dan saya lihat api udah di mana-mana gitu loh.
Paginya aku berangkat jam 5 baru menelusur lagi ke Solo.
Suasananya itu gimana ya? Sama dengan waktu Kudatuli ya.
Nah, di situ ada mobil, tapi ini kok kota kecil gitu kan.
Mobil dibakar, toko dibakar gitu kan.
Kayaknya juga ada penjarahan gitu.
Kulihat ini kok kayaknya apa ya, kota yang kecil tapi kerusakannya parah gitu kan.
Dan mungkin sampai sekarang aku lihat juga nggak terbanyak diekspos gitu ya. Iya.
Padahal kerusuhannya itu untuk tingkat kota Surakarta katakan.
Di Jakarta, bandul gerakan reformasi mengayun begitu kencang.
Mahasiswa dan rakyat bersatu padu menggelar demonstrasi di berbagai kampus di ibu kota.
Menuntut Presiden Soeharto turun dari jabatannya.
Kabar tewasnya mahasiswa Yogyakarta, Moses Gatotkaca pada 8 Mei 1998 semakin mengobarkan semangat perlawanan.
Hingga pada 12 Mei di tahun yang sama, penembakan demonstran Universitas Trisakti terjadi.
Empat mahasiswa tewas dan puluhan lainnya luka-luka akibat peristiwa itu.
Tewasnya mahasiswa Trisakti memicu kemarahan rakyat hingga berbuah kerusuhan di berbagai tempat di Indonesia.
Waktu Julian motret yang jatuh itu kan ada penembakan dan foto Julian itu bukan foto yang tertembak.
Dan ternyata anak itu tidak apa-apa, luka pun tidak, ya, jatuh karena kaget.
Luka pun tidak.
Tetapi besoknya tanggal 13, itu foto itu di fotokopi besar-besaran dan ditempel keliling pagar Trisakti.
Menurut almarhum Mas Julian apa? Siapa yang nembak menurut dia?
Dia jauh-jauh dari tempat penembakan.
Gue dengar tembakan, tiba-tiba.
Gue didorong-dorong, gue lemparin mangkok, gue lari, gue lihat mayat anu mahasiswa yang jatuh itu.
Dia cerita begitu.
Saya lari ke kamar mayat Sumber Waras, saya pulang membawa klise.
Sama Mas Kartono dilihat, bahaya, kita nggak berani muat foto ini.
Mas Kartono selektif sekali.
Saya redakturnya, Mas Karton itu wakil saya, tapi dia senior dari tahun 72 udah wartawan Kompas.
Jadi boro-boro dimuat, bahkan klisinya pun kita umpetin.
Klise itu saya umpetin si mayat, saya umpetin di dalam buku, saya taruh di rak-rak buku.
Dan saya nggak pernah ingat untuk ngeluarin lagi.
5 tahun kemudian 2008, saya lagi bikin Indomie di dapur Kompas.
Ada satu kamus capnya Des Foto Kompas.
Saya ingat, saya nyimpan juga di sini.
Bagaimana dengan kerusuhan?
Benar-benar di luar dugaan ya.
Aku sama Kemal Jufri di pom bensin di sebelah Trisakti itu mau dibakar.
Aku sama Kemal, wah keru nih bakar aku udah keder.
Kemal ketembak kena punggungnya, peluru karet.
Tembak peluru karet.
Aku jelasin.
Walaupun nggak tembus, peluru karet sakitnya minta ampun.
Dia kena punggungnya. Terus dia bilang, ini aku mati rasa.
Jadi mungkin kena saraf di punggung, aku mati rasa nih.
Terus aku berusaha mamah dia, aku kena kaki.
Dalam kerusuhan itu kita pakai wartawan pun bisa digebuk karena apa?
Perusuh juga pakai ID wartawan.
Mas, saya kalau saya ingat, saya 27 jam itu tidak tidur.
Jadi begitu kerusuhan sudah dimulai, mulai dari Jalan Sabang ya.
Terus mulai Sana. Sampang sini ya?
Jalan Sabang di mana terlihat.
saya bicara ini karena saya punya gambarnya banyak banget

Jurnalis video.
Jadi gimana masyarakat itu mencoba untuk masuk ke Jalan Sabang.
Diblokir sehingga terjadi bentrok dengan TNI.
Bagaimana mereka menghalau massa dengan kekerasan segala macam segala macam.
Kemudian saya juga ke Jogja Department Store.
Di mana di sana massa akan melakukan penjarahan dan.
Tapi kebetulan kemudian terbakar.
Sampai saya nggak sadar.
Saya begitu masuk ke dalam Jogja Department Store itu.
Saya nginjak-nginjak jenazah yang sudah gosong itu.
Masuk ke dalam.
Sampai kemudian saya meliput kerusuhan di Guru.
Kemudian banyak tempat saya.
Pada saat kejadian itu, Anda bisa bayangkan.
Bahwa saya ambil contoh umpamanya yang di Pluit.
Sampai sekarang tuh ada apartemen yang kosong.
Yang tidak ditinggali.
Karena di situ ada pemerkosaan, ada pembunuhan.
Pada saat Chinese itu.
Kalau saya tidak melihat pemerkosaannya pasti ya.
Tapi saya melihat di sana banyak mayat.
Jadi banyak mayat.
Karena pada saat saya masuk ke sana,
Itu banyak sekali komunitas Cina itu yang naik ke mobil truk tentara itu.
Dan saya itu pada saat masuk ke sana tuh.
Saya ngelihat ada mayat-mayat di dalam apartemen itu. Gitu.
Yang sudah terbunuh.
Kemudian muncul isu.
Bahwa ada pemerkosaan.
Saya tidak melihat langsung itu.
Jadi dari situ mungkin orang bisa melihat bahwa pemerkosaan itu terjadi.
Yang karena ini komunitas Cina.
Mereka naik ke truk tentara.
Dikawal segala macam.
Dan saya pada saat saya liputan di Soekarno-Hatta.
Anda bisa melihat betapa putus asanya mereka.
Saya tidak tahu apakah mereka Soekarno-Hatta atau tidak.
Tapi yang jelas bahwa mereka naik ke truk tentara.
Dievakuasi entah ke mana.
Kemudian pada kesempatan lain saya ke Soekarno-Hatta.
Di situ Anda bisa membayangkan.
Dengan modal kunci.
Ada yang bayar 20 juta.
ada yang bayar lima puluh juta
Hutan itu.
Di situ Anda lihat bahwa ada keputusasaan di sana.
Sampai dia tidak memikirkan harta.
Dan kenapa mereka bisa keputusasaan?
Mereka pasti putus asa.
Karena mereka tidak bisa menerima apa yang terjadi.
Karena dia nggak bisa menerima.
Mungkin keluargaku ada yang terbunuh.
Keluargaku ada yang diperkosa.
Usahaku semua hancur.
Ah, yang penting saya selamat dulu.
Aparat keamanan di mana?
Nah, ini dia.
Seperti di Jogja.
Pada saat kejadian.
Itu ada aparat keamanan.
Tapi jumlahnya itu tidak sebanding dengan massa.
Jadi massa itu luar biasa banyak.
Sehingga keamanan praktis tidak melakukan apa.